Apa urusannya sengketa pemilu?
Malu-maluin ngurus perselisihan suara hasil pemilu kok.
Presiden dibawa-bawa ke sana.
Semua menteri menjelaskan tentang proses bansosnya, anggarannya.
Kemudian diperuntukkan untuk apa.
Rakyat dalam keadaan menderita luar biasa.
Sehingga bantuan sosial itu jelas.
Yang lebih hebat lagi karena dengan keterangan empat menteri itu.
Melengkapi semua apa yang dibutuhkan oleh mahkamah.
Dalam hal ini adalah hakim Mahkamah Konstitusi.
Dari awal kami juga sudah punya tanggapan bahwa.
Apa-apa yang disampaikan oleh Bapak dan Ibu Menteri itu.
Akan memperjelas langkah-langkah yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dengan bantuan sosial, dengan anggaran yang disepakati oleh.
Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Bahkan ini panggung hebat bagi hadiah Lailatul Qadar.
Soal dana kemasyarakatan yang dimiliki oleh Presiden kan itu memang sudah ada aturannya dalam Permensesneg ya.
Pasti presiden punya pertimbangan tersendiri.
Dan jangan lupa bahwa apa yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo itu.
Kami di KSP Jenderal Moeldoko membuat satu kegiatan hebat.
KSP mendengar itu adalah menyerap seluruh aspirasi masyarakat.
Dengan begitu Pak Muldoko melaporkan kepada Presiden.
Sehingga Presiden tahu mana tepat sasaran.
Apa yang harus dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Sama seperti yang dijelaskan oleh Bapak dan Ibu Menteri.
Jadi semua fitnah, dugaan, dan omon-omon itu semua terjawab dengan baik.
Masuk pertimbangannya ketika memberikan bansos kepada masyarakat.
Iya, itu yang saya bilang kepada teman-teman wartawan berkali-kali kan.
Presiden mengambil langkah dengan tugas-tugas.
Bagaimana membagi bantuan-bantuan sosial kepada masyarakat.
Itu berdasarkan data by name, by address yang dimiliki oleh Presiden Joko Widodo.
Kami input itu semua dari kantor staf Presiden Republik Indonesia.
Menteri saja menjelaskan kau tidak bisa bertanya.
Apalagi presiden bikin apa, apa urusannya.
Ada sengketa pemilu kok presiden dipanggil ke Mahkamah Konstitusi.
Kalau pemanggilan Kapolri sama Kepala BIN gimana, Bang Ali?
Tentu nanti urgensinya ya kalau mahkamah memerlukan.
Kalau memerlukan, lain lagi ceritanya.
Tapi relevan nggak untuk dihadirkan dalam persidangan?
Saya kira kalau diperlukan mahkamah tidak ada masalah.
Tapi kan itu lain lagi urusannya ya.
Artinya kalau presiden nggak perlu lah ya.
Apa urusannya sengketa pemilu?